Diduga karena sopir mengantuk, sebuah minibus menabrak truk tronton di kawasan Balangbendo, Sidoarjo.
Akibatnya truk terguling hingga menutup jalan, meski tidak menimbulkan korban jiwa.
Namun akibat tabrakan ini, arus lalu lintas macet hingga lebih dari 5 km.
Kecelakaan yang terjadi di ruas jalur Jalan Nasional kawasan Desa Balung Bendo, Sidoarjo ini.
Diduga akibat sopir minibus Rahmadian Charlian Putro, mahasiswa asal Perum Taman Kecamatan Krian, Sidoarjo mengantuk.
Sehingga minibus yang dikendarainya oleng dan menabrak truk tronton yang melaju berlawanan arah.
Akibat kecelakaan di Minggu pagi tersebut, truk tronton terguling melintang hingga menutup jalan.
Dan menyebabkan kemacetan sepanjang 5 km lebih.
Sementara minibus mengalami rusak parah pada bagian depan.
Meski tak menimbulkan korban jiwa.
Namun pengemudi minibus.
Mengalami patah tulang kaki akibat terjepit kemudi dan langsung dibawa ke Rumah Sakit Anwar Medika Krian Sidoarjo.
Ini dugaan awal dari kecelakaan ini yang mengakibatkan kecelakaan adalah Avanza ini, sopir.
Ngantuk, ngantuk. Jadi sopir ngantuk, oleng.
Oleng akhirnya tertabrak sama trailer.
Belakangnya Carry, jadi beruntun tiga.
Untuk mencairkan kemacetan, bangkai truk tronton langsung dievakuasi.
Menggunakan alat berat dari sebuah pabrik di sekitar lokasi ke pinggir jalan.